Sementara peristiwa Jalan Ambles mulai menjadi perhatian Presiden Joko Widodo.
Staf ahli Presiden Ahli Muhtar Ngabalin Kamis siang melakukan peninjauan langsung ke lokasi kejadian.
Dalam peninjauan ini, Ngabalin meminta polisi memproses kontraktor karena dinilai menyalahi aturan.
Peristiwa jalan ambles di Gubeng, Surabaya menjadi perhatian khusus bagi Presiden Joko Widodo.
Staf ahli Kepresidenan Ali Mokhtar Ngabalin meninjau langsung kondisi tanah ambles di Jalan Raya Gubeng Kamis siang.
Dalam kunjungannya, Ali ingin mendapat penjelasan dari ahli maupun kepolisian mengenai temuan penyebab tanah amblas.
Dari hasil analisa, tanah ambles bukan faktor alam.
Melainkan kesalahan pengelola proyek yang tidak mengindahkan analisa dampak lingkungan.
Ini kan pasir, tanah pasir dengan ketinggian air yang cukup kuat.
Sehingga analisa sementara adalah faktor AMDAL mungkin tidak menjadi perhatian pada waktu awal membangun ini.
3 hari pasca jalan amblas, warga sekitar Jalan Raya Gubeng mulai resah dengan lambatnya penanganan perbaikan jalan.
Warga berharap pemerintah segera membangun jalan kembali dan bukan melakukan pemeriksaan dan survei saja.
Warga berharap pemerintah segera bisa menormalisasi jalan agar bisa digunakan kembali oleh masyarakat.

Segera diselesaikan karena jalur penting ya Pak ya. Setiap harinya itu ribuan kendaraan yang lewat sini.
Di sini itu tidak pernah macet, aman.
Meski sebagai jalan utama, pemerintah Kota Surabaya mengklaim Jalan Raya Gubeng ambles tidak mengganggu aktivitas perekonomian warga.